Pernah dicuri dari istana ini cukup lama ya.
Dan bukan tidak mungkin.
Ada yang menguasai jurus Brajamusti.
Kamu memang pandai bersilat lidah, Rai.
Meskipun kau adalah putraku.
Aku tidak akan menghindari hukuman.
Aku yang membunuhnya.
Apakah Ayahanda tidak mempercayaiku?
Apa yang kukatakan semua itu benar, Ayahanda.
Aku sangat yakin.
Pelaku itu adalah Rai Surawisesa, Ayahanda.
Seorang raja tidak bisa menghakimi.
Meskipun itu berasal dari seseorang yang dia percaya.
Hukum akan dijatuhkan.
Berdasarkan bukti-bukti yang tidak terbantahkan.
Ayahanda akan mengusut semua itu.
aku akan mengambil alih semua ini
dan membuatnya jadi

Aku tidak bisa menerima ini semua.
Seharusnya Ayahanda Prabu menghukum Rai Surawisesa.
Karena dia sudah membunuh Selasi, Rai.
Aku mengerti perasaan Yunda.
Walaupun aku dan Yunda.
Kalau Rai Surawisesa adalah pelakunya.
Kita sama sekali tidak bisa menang, Yunda.
Kita tidak mempunyai bukti yang sangat kuat.
Rai Surawisesa harus tetap dihukum.
Walaupun kita tidak memiliki bukti yang kuat, Rai.
Dengan pesan-pesan Syekh Nurjati.
Kepada kita semua.
Kisah daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib.
Pada suatu ketika.
Kehilangan baju perangnya.
Bertemu dengan seorang Yahudi.
Yang sudah mengambil baju perang beliau.
Dan telah menjualnya ke pasar.
Kalau itu adalah miliknya.
dia menemukan raih surawisesa
dan menemukan raih surawisesa
Melaporkan orang Yahudi itu ke pengadilan.
Tapi pengaduan Sayyidina Ali bin Abi Thalib.
Tidak mempunyai saksi.
Dan bukti yang sangat kuat.
Aku tahu perasaan Yunda.
Tetapi kita sama sekali tidak boleh gegabah, Yunda.
Sambil kita menunggu.
Kita mencari bukti-bukti yang jelas.
Dengan sangat kuat.
Allah Subhanahu wa taala.
Memudahkan segala urusan kita.
Tiga pendekar.
sampai ketemu kita di labah ini
Kanuragan mereka cukup tinggi. Tapi aku tidak mungkin menemui mereka di tempat ini. Aku khawatir.